PPATK itu masih ragu, itu kadang kadang agak susah itu ngomong di media aja susah.
Apalagi ini sudah berani menyatakan ada dugaan rekening sekian, ada mutasi sekian.
Dan kemudian di suspend, dihentikan sementara, itu artinya sudah yakin bahasanya gitu bisa.
Anak gaul itu pede, percaya diri.
Karena apa? Kalau salah pasti digugat balik kan.
Ini yang menurut saya tinggal kita rakyat menyemangati, kita ucapkan selamat kepada PPATK yang begitu terengginasnya.
Dan kita berharap KPK juga akan mengikutinya, mengimbanginya.
Dan nanti pun saya juga akan memberikan selamat dan sukses kepada KPK.
Apresiasi yang besar juga.
Karena ini momentum itu mau dipakai atau tidak momentum ini.
Ini yang diberikan kemurahan hati Tuhan gitu, memberikan titik terang begini.
Dan kemudian kita tinggal bagaimana menindaklanjutinya sebagai bentuk bersyukur kita.
Gitu, Tiffany. Oke.
Saya menangkap ada nada optimistis dari Maki ya, dari Bang Boyamin.
Terkait dengan ke mana ini akan mengarah.
Terakhir, penerawangan Anda, prediksi Anda, ke mana ini sebenarnya akan mengarah?
Karena temuan demi temuan didapatkan oleh KPK, informasi mulai dari laporan PPATK, pembekuan rekening.
Kemudian dengan 500 miliar rupiah, kemudian juga ada dugaan keterlibatan mantan pejabat pegawai Ditjen Pajak.
Yang menjadi konsultan pajak.
Dan sepertinya mungkinkah akan menyeret ke hal-hal atau isu-isu lainnya, Bang Boyamin?
Saya yakin ini sebenarnya kalau KPK ingin tidak berdiam diri dalam kasus ini.
Bisa dikembangkan ke mana pun, ke kanan, ke kiri, ke atas, ke bawah.
Dan Tiffany, boleh saya review sedikit, besok saya akan mendatangi Kejaksaan Agung.
Bagaimana dulu ada kasus tagihan pajak satu.
7 triliun.
Dan sudah dilakukan sandera, tapi kemudian hanya tertagih 15 miliar gitu.
Jadi ini saya minta Kejaksaan Agung untuk mereview apakah ini ada dugaan penyimpangan atau tidak.
Setidaknya bagaimana tagihan 1,7 triliun kok kemudian hanya diselesaikan tanda kutip dengan uang 15 miliar.
Ada satu kasus yang memang besok saya akan bawa ke Kejaksaan Agung.
Dan itu yang sebenarnya apakah ini hanya, kalau ini nampaknya tinggal formalitas saja kok terkait dugaan Rafael ini.
Tinggal formalitas karena sudah penyelidikan dan mungkin mudah mudahan segera penyidikan.
Jadi kalau ini rasa rasanya kalau saya yakin itu prediksi saya akan gol lah kalau ini.
KPK harusnya momentum karena dulu ada dugaan rekening gendut di tahun 2012 oleh oknum oknum.
Dikembangkan aja karena juga terkait dengan Angin Prayitno Aji atau Handang Soekarno itu kan sebenarnya masih bisa di.
Dengan kejadian ini bisa diformulakan lagi untuk dikembangkan lagi sebenarnya.
jadi kalau sekalian menurut saya ini adalah kejadian yang harus dikembangkan lagi
Misalnya ini sekali dayung dapat 3, 10 pulau sambil dapat ikan, ya sebenarnya ini sekarang ini momentumnya, Tiffany.
Kita akan lihat ke mana arahnya bola ini akan digiring seperti dalam permainan sepak bola.
Apakah seperti sesuai prediksi Anda itu akan gol, berapa gol nanti yang akan dicetak?
Kita masih akan pantau bagaimana perkembangan kasus ini.
Terima kasih, Bang Boyamin.
Sudah bergabung dengan kami malam hari ini. Selamat malam, sehat selalu.
Berikutnya Jonathan Latumahina, ayah dari Cristalino David Ozora.
Membagikan kondisi terkini anaknya usai dianiaya anak mantan pejabat pajak Mario Dandy Satriyo.
Melalui akun Twitter @sicksicksak, Jonathan mengatakan David kini tengah memasuki fase pemulihan emosional.
Kesadaran David lambat laun meningkat, lebih sering membuka mata, tapi belum menyadari dengan siapa ia kontak.
Sebelumnya David menjadi korban kekerasan oleh Mario Dandy Satriyo, anak pejabat Ditjen Pajak Kementerian Keuangan, Rafael Alun Trisambodo.
Pada 20 Maret hingga tak sadarkan diri.
Berikutnya, Lembaga Perlindungan Saksi dan Korban atau LPSK resmi memberikan perlindungan terhadap David Ozora.
Yang menjadi korban penganiayaan oleh Mario Dandy, anak mantan pejabat pajak.
Perlindungan tahap pertama akan berlangsung selama 6 bulan mendatang.
Wakil Ketua LPSK Edwin Partogi mengungkapkan perlindungan diberikan karena permohonan.
Yang diajukan telah memenuhi syarat.
Pemerintah dan DPR itu ketika menyusun undang-undang ini memasukkan salah satu tindak pidana prioritas adalah penganiayaan berat. Nah, dalam konteks penganiayaan berat itu memang LPSK bukan hanya bisa melindungi.
Melindungi dalam arti kata fisik, tapi juga melakukan pendampingan dalam proses hukum walaupun tidak menggantikan peran dari penasihat hukum atau kuasa hukum ya. Karena LPSK bertugas untuk memastikan bahwa proses hukum itu tidak ada pertanyaan menjerat ya. Kemudian tidak membuat situasi tidak nyaman buat saksi. Nah, di sisi lain ada di Undang-Undang Perlindungan
Korban itu, buat korban penganiayaan berat itu ada rehabilitasi. Dan itu rehabilitasi medis, psikologis, dan psikososial.
Kita ke informasi lain, petugas gabungan tanggap bencana Natuna menemukan 3 korban jiwa pada Selasa siang.
Total korban jiwa akibat longsor bertambah menjadi
13 orang.
Sementara itu 4 orang terluka berat dan 4 orang lainnya kritis.
Sedangkan korban yang masih hilang berjumlah 47 orang.
Menurut Kepala BPBD Natuna Raja Darmika, satu korban jiwa diketahui adalah seorang wanita dengan inisial S.
Ditemukan dalam tumpukan tanah longsor dan bangunan rumah.
Longsor menimbun sedikitnya 27 rumah membuat akses jalan terputus, listrik mati dan jaringan komunikasi terganggu.
Sekitar 1.216 orang mengungsi di sejumlah tempat pengungsian.
Seperti di masjid, puskesmas, PLBN, dan SMA.
Saat ini petugas gabungan masih menggunakan cara manual untuk mencari korban karena kondisi tanah masih labil.
Pukul 13 kita berupaya melakukan upaya penyelamatan dan evakuasi korban.
Dan alhamdulillah pada tepat jam 13.20 hari ini kita menemukan satu korban lagi.
Dengan identitas S, perempuan, tim gabungan terus melakukan penyelamatan.
Walaupun tanpa alat berat dan berdasarkan asesmen kita, itu juga sangat riskan menggunakan alat berat.
Usai jeda akan ada Ayu Rahmawati yang akan menyampaikan informasi terkini dari dunia olahraga di Sports Corner. Silakan.
Hai Tiffany, selamat malam, salam olahraga.
Dan di Sports Corner malam ini salah satunya ada tentang Piala Dunia.
Piala Asia maksud kami di peluang skuad Garuda U20. Kita akan lihat ya selengkapnya usai jeda.